Presiden Joko Widodo menyampaikan kekesalannya karena dituduh mengintervensi sejumlah persiapan pemilu 2024.
Mulai dari urusan partai yang tak lolos, koalisi partai yang gagal, hingga tokoh yang batal jadi calon presiden.
Jokowi merasa selalu dinilai melakukan tindakan yang salah sehingga istana kerap mendapat tuduhan.
Ada apa di balik curhatan Jokowi?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Direktur Indo Strategi Khoirul Umam dan juru bicara PKS Muhammad Khalid.
Dan tadi beberapa saat sebelum kami melakukan dialog.
PLH Deputi 4 KSP Ali Muhtar Ngabalin tiba-tiba membatalkan secara sepihak untuk hadir dalam dialog kita sore hari ini.
Jadi kami tetap melanjutkan dialog tanpa ada perwakilan dari istana.
Saya akan ke Mas Umam terlebih dahulu.
Mas Umam selamat sore dan Pak Khalid selamat sore.
Tiba kemudian Presiden Jokowi melontarkan pernyataan kekhawatiran dituduh mengintervensi pemilu.
Apakah ingin menepis tuduhan atau menggiring opini atau bagaimana?
Karena apa yang disampaikan oleh Presiden sebenarnya.
Adalah kemudian mencoba menjaga jarak.
Kemudian seolah-olah.
Anda komunikasinya kurang baik, Mas.
Ya, silakan Mas Umam.
Ya, sekali lagi tadi saya sampaikan bahwa
Statement itu sebenarnya terkait dengan sikap presiden.
Yang mencoba untuk defensif.
Di mana kemudian istana tidak ingin menjadi pihak yang dipersalahkan.
Tetapi pada saat yang kita juga memahami bahwa pihak pihak yang mungkin.
Menyampaikan statement seperti itu sebenarnya juga mencoba untuk mengantisipasi adanya sebuah kekuatan.
Diakui atau tidak, atas sepengetahuan presiden.
Atau tidak sepengetahuan presiden yang kemudian menggunakan pengaruh istana.
Untuk menyukseskan atau menggagalkan sejumlah agenda politik tertentu.
Karena itu apa yang terjadi misalnya terkait dengan konteks upaya.
Peta pemimpin Partai Demokrat misalnya.
Yang melibatkan internal sejumlah pihak.
Pasti juga apakah itu harus Pak Jokowi.
Ataukah tidak Pak Jokowi.
Kemudian informasi-informasi spekulatif yang mengatakan bahwa presiden lebih memiliki political preference.
Terhadap A atau tokoh B untuk pilpres di 2024.
Juga sebenarnya bangkitkan atau menguatkan cara pandang bahwa.
Karena bukan sebagai sebuah entitas yang bebas nilai.
Tetapi tetap memiliki agenda kepentingan patut.
Oleh karena
Pada saat yang sama.
Merasa perlu mengantisipasi dan juga merasa untuk.
Tidak hanya langkah mitigasi.
Menggendong macan atau mengatasnamakan.
Kekuatan yang mungkin presiden tahu.
Atau mungkin presiden tidak ketahui.
Oke, jadi presiden bersikap defensif di sini.
Dan kemungkinan ada orang-orang yang menggunakan nama presiden.
Untuk bertindak mengintervensi pemilu.
Tapi Mas Umam, pernyataan ini sebetulnya.
Pernyataan presiden soal partai gagal berkoalisi.
Atau capres ataupun tokoh yang kemudian nanti gagal mendapatkan tiket.
Kemudian istana yang dituduh.
Ini sebenarnya menyasar ke siapa kalau menurut analisisnya Mas Umam?
Saran dari statement itu memang cukup spekulatif.
Karena itu tidak disebutkan.
Dalam konteks percakapan politik nasional.
Beberapa bulan ini.
Hanya memang ada dua.
Yang pertama yang terdekat adalah Pak Amin Rais.
Misalnya dari ketua umum Partai Umat.
Yang merasa ada kekuatan besar.
Yang dia sudah ketahui sebelum pengumuman kemarin.
Pengambilan nomor urut dan hasil dari verifikasi parpol.
Kemudian memutuskan Partai Umat tidak lolos.
Kemudian di saat yang sama mungkin saja.
Merujuk kepada statement dari sejumlah partai partai politik.
Yang merasa ada yang berusaha untuk melakukan penggagalan itu.
Penggagalan dalam konteks koalisi dan juga pencapresan seseorang.
Apa pun itu terbuka.
Tetapi kalau misal kita cermati kembali.
Ada memang pihak pihak yang kemudian merasa terancam.
Sehingga kemudian perlu menyampaikan adanya statement.
Yang kemudian untuk mengantisipasi supaya tidak dikerjain.
Oleh kekuatan besar.
Yang bisa memanfaatkan penegakan hukum.
Kemudian narasi menggunakan hoax, fake news, hate speech.
Melalui tangan opini publik yang tidak pada.
Nah, inilah yang
Kalau capresnya siapa Mas Umam yang disasar?
Istana harus bersikap netral dan proporsional.
Dan itu semoga ditangkap dengan baik oleh Presiden Jokowi.
Capresnya siapa yang disasar?
Tokoh mana yang kemungkinan tidak bisa berkoalisi?
Kemudian nanti menuduh ke istana ini menyasar ke siapa ini?
Ya, kalau misal kemudian di.
Siapanya, kalau misal kita lebih detail.
Memang elemen yang kemudian dianggap sebagai potential challenger.
The ruling power atau kekuasaan yang berjalan dalam konteks ini adalah.
Oke, baik. Berhenti dulu sampai situ, Mas.
Maka kemudian apakah memungkinkan itu terjadi atau tidak?
Dinamika politik yang berkembang akan menjawab.
Oke, sampai situ dulu kita ingin bertanya ke juru bicara.
Mas Khalid, PKS merasa tersindir dengan pernyataan Presiden.
Yang kalau misalnya koalisi partai gagal terbentuk, kemudian yang dituduh istana.
Atau tokoh yang tidak bisa maju capres kemudian yang dituduh istana.
PKS merasa tersasar, merasa tersindir dari pernyataan presiden itu?
Enggak tuh, Rifana.
Jadi gini, kita melihatnya sederhana saja. Pertama,
Kalau presiden tidak perlu takut, tidak perlu khawatir dengan stigma atau pembicaraan yang ada.
Jadi kalau memang Bapak Presiden tidak ikut melakukan intervensi dalam proses penentuan koalisi atau pencapresan.
Santai saja, tidak perlu terlalu defensif.
Justru kalau beliau terlalu defensif dan mengekspos terlalu berlebihan, kita jadi bertanya-tanya.
Memang ada apa? Kan begitu cara membacanya.
Jadi memang kita sangat menyayangkan ya.
Jadi kalau ibarat pepatah itu tidak ada asap kalau tidak ada api.
Karena Bapak Presiden di statement-statement publiknya sering kali membahas atau bahkan mengendorse beberapa capres tertentu ya.
Dan dengan kriteria tertentu, sehingga kita menangkap, publik menangkap, jadi berspekulasi, rumornya berkembang.
Itu yang akhirnya menjadi konsekuensi tersendiri gitu ya.
Kalau Bapak Presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan,
Fokus dengan kerja kerja bangsa, kerja kerja pemerintahan.
Dan tidak sibuk mengurus urusan pencapresan, ya spekulasi atau rumor itu tidak akan berkembang.
Jadi ketika Bapak Presiden fokus bagaimana memberikan legacy yang terbaik buat pemimpin mendatang, umpamanya.
Itu orang akan respect gitu ya, menaruh sangat hormat dan tidak akan ada katakanlah spekulasi-spekulasi seperti itu.
Kita menyaksikan, disuguhkan sebuah fenomena di mana Bapak Presiden justru banyak memberikan statement atau melakukan hal-hal yang di luar koridor dalam arti.
Pencapresan dan koalisi itu kan dalam desain konstitusi kita itu kan diamanatkan kepada partai politik.
Jadi memang ya itu diserahkan domain dari partai politik gitu ya.
Dalam sistem presidensialisme bahwa presiden adalah kepala negara dan kepala pemerintahan.
Beliau bukan pimpinan partai ya yang mengatur bagaimana komunikasi koalisi dan sebagainya.
Sehingga ya kami berharap ya Bapak Presiden bisa lebih banyak fokus sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Bahkan dalam beberapa pernyataan resmi kami mengatakan bahwa presiden ini harus menjadi negarawan.
Jangan menjadi endorser kandidat tertentu atau sibuk mengendorse kandidat capres.
Itu sayang sekali.
pemimpinan beliau harus seperti itu
Kepemimpinan beliau harus mewariskan sikap negarawan gitu ya.
Yang mewariskan keteladanan di situ.
Itu yang kita harapkan.
Mas Khalid, artinya kekhawatiran akan dituduh mengintervensi pemilu.
Sebetulnya muncul sebagai ekses tindakan presiden sendiri ya.
Yang pertama-tama dulu mengatakan ojo ke susu.
Kemudian di depan publik juga mengendorse beberapa tokoh begitu ya.
Itu ekses sebenarnya ya?
Kalau nggak ada asap, kalau nggak ada api gitu.
Sikap-sikap tersebutlah yang kemudian memantik diskursus gitu.
Memantik pembicaraan di ruang publik.
Oh, ini ada apa?
Kenapa Bapak Presiden yang harusnya bersikap sebagai kepala negara.
Dan kepala pemerintahan.
Yang berpikir tentang jauh ke depan terkait arah bangsa ini ke depan.
Kenapa justru fokus kepada hal-hal yang remeh-temeh?
Dalam arti itu kan tugas relawan udah cukup.
Yang mendesain.
Itu bagaimana beliau menyampaikan kriteria capres yang harus didukung dan sebagainya.
Itu sudah menurut kami ya.
Itu bukan sikap negarawan.
Itu bahkan memberikan image kepada beliau agak menurunkan nih.
Posisi beliau sebagai seorang pemimpin bangsa.
Menjadi endorser atau pendukung kandidat.
Mas Umam, artinya kalau misalnya sejak awal presiden memang tidak mengungkapkan.
Ataupun menyatakan secara terbuka soal ojo ke susu.
Kemudian mengendorse dukungan kepada tokoh tokoh tertentu.
Tidak ada kecurigaan ataupun tidak akan ada tuduhan.
Bahwa beliau ini mengintervensi pemilu 2024.
Jadi memang ini apinya asalnya dari sana.
Makanya muncul ada asap seperti yang dikatakan oleh Bang Holid.
Ya, Mbak Nana, saya pikir ini adalah respon.
Sebab akibat yang sebenarnya oleh Pak Presiden.
Itu sebenarnya juga menjadi concern serius.
Dan kemudian kekhawatiran adanya intervensi kekuasaan.
Sebuah fenomena yang terbuka sekali peluangnya.
Dan oleh karena itu statement ini jangan sampai kemudian menjadi langkah cuci tangan presiden.
Seolah olah kalau misal ada pihak-pihak di lingkaran presiden.
Kemudian menggunakan otoritas kekuasaan dan juga pengaruh politik yang ada di lingkaran presiden.
Untuk menyukseskan pihak tertentu.
Untuk mengganjal atau menghambat pihak tertentu.
Maka cukup dilihat secara clear.
Nah, oleh karena itu.
Kalau misalnya tidak clear.
Maka kemudian ada banyak impact-nya.
Ketika ada tuduhan.
Kelompok tertentu melakukan sosialisasi.
Tapi pada saat yang sama,
Presiden secara terbuka.
Memberikan political endorsement misalnya.
Di hadapan para relawan.
Dengan menyebut pres.
Dengan rambut putih.
Nah, ini kan sebenarnya sesuatu yang
Nah, pada langkah itu.
Pihak-pihak yang kemudian merasa khawatir.
Atau kekuatan di lingkaran kekuasaan.
Juga memainkan kekuasaan.
Untuk memenangkan pihak tertentu.
Atau mengganjal pihak tertentu.
Maka kemudian itu menjadi.
Khawatiran yang cukup relevan.
Nah, oleh karena itu.
Bagi kita semuanya.
Bagi para aktor.
Juga pelaku demokrasi.
Pemilu di 2024.
Pada koridor yang fair.
Dan tidak kemudian menjadi.
Karena adanya intervensi kekuasaan.
Saya mau ke Bang Khalid lagi.
Apakah kemudian PKS merasa
Ketika ingin membentuk koalisi?
Memang pada kenyataannya begitu?
Kalau PKS kan memang dari awal.
Kita memiliki kedaulatan yang penuh.
Kita memutuskan dengan mekanisme internal partai.
Dan kita juga menyerap seluruh aspirasi.
Para pemilih PKS.
Di berbagai wilayah.
Di berbagai daerah.
Jadi kalau di PKS sendiri.
Tidak ada sebuah.
Intervensi atau apa pun itu.
Itu yang di luar pemerintahan.
Maupun di dalam pemerintahan.
Dalam menentukan sikap politiknya.
Dan inilah yang harus kita jaga bersama.
Kita harus menjaga demokrasi kita gitu.
Kami sangat berharap sekali.
Kedaulatan partai itu.
Sehingga partai politik.
Kedaulatan dan kebebasan.
Dalam menentukan sikap politik.
Artinya berdasarkan aspirasi.
anda tidak menjawab pertanyaan saya
Apakah memang ada intervensi?
Dalam membentuk koalisi.
Kepada aturan internal partai.
Internal partai kami.
Dan bisa menentukan sikap.
Dan tidak mengalami intervensi.
Saya mau ke Mas Umam.
Anda sebagai analis.
Dan juga melihat situasi politik hari ini.
Apakah memang merasakan?
Ada gerakan-gerakan intervensi.
Dalam pemilu 2024.
Atau itu hanya kekhawatiran?
Pak Jokowi saja.
Dan juga sejumlah operasi politik.
Yang mencoba untuk menggembosi.
Atau menggagalkan sejumlah koalisi.
Belum terlihat secara nyata.
Sejumlah informasi spekulatif.
Itu kan adanya.
Operasi politik seperti itu.
Nah, oleh karena itu.
Tentuan atau penetapan.
Yang kemudian memiliki.
Hubungan dengan sejumlah nama.
Misalnya kemarin tiba-tiba.
Terkait dengan dugaan.
Terkait dengan Formula E.
Kemudian dilekatkan kepada Anies Baswedan misalnya.
Kemudian pada saat yang sama.
Spekulatif juga yang menyatakan bahwa.
Bagian dari kelompok.
Kemudian di saat yang sama.
Ada juga Cak Imin.
Ketua Umum PKB.
Disampaikan secara clear.
Yang mencoba untuk
Menyarankan kepada dia.
Dari kontestasi kepemimpinan.
Di 2024 mendatang.
Di mana informasi spekulatifnya.
Lembaga penegak hukum.
Yang kalau misal.
Dipaksa untuk maju di pilpres.
Berpotensi dimainkan.
Semua ini adalah informasi spekulatif.
Tapi kita harus membangun.
Memainkan instrumen penegakan hukum.
Instrumen tata kelola pemerintahan.
Masuk kemudian juga.
Dana bansos dan sebagainya.
Nah, oleh karena itu.
Bukanlah sebuah entitas bebas kepentingan.
Diam. Dan istana tetap bergerak.
Dan tetap pada level ini.
Harapan dari masyarakat.
Istana menempatkan diri.
Di atas semua.
Pres semua kandidat.
Yang akan berlaga di pilpres.
PKS sebagai oposisi.
Dan sebagai partai politik.
Yang punya hak untuk mengusung.
Capres dan juga cawapres.
Pada kontestasi 2024.
Berharap agar apa nih?
Supaya Pak Jokowi tidak terlalu khawatir.
Atau Pak Jokowi tidak usah ikut.
Ke publik atau bagaimana?
Pemimpin itu dilihat dari.
Kata dan perbuatan.
Sehingga ketika ucapan
Tindakan, dan kebijakan itu.
Itu yang akan menjadi rujukan kita.
Tidak menginginkan dianggap intervensi.
Sehingga tidak ada keraguan.
Terkait adanya intervensi tersebut.
Nah, inilah yang kita tunggu-tunggu.
Sikap beliau sebagai seorang negarawan.
Merasa dikorbankan dan sebagainya.
Beliau adalah seorang pemimpin bangsa.
Tunjukkan keteladanan itu.
Dan kita akan menunggu.
Keteladanan itu menjadi sebuah fakta nyata.
Baik, kita tunggu.
Kenegarawanan dari seorang Pak Jokowi ya.
Tidak ingin dituduh.
Melakukan intervensi pada pemilu 2024.
Juga bisa disinyalir.
Sebagai bentuk intervensi.
Kita tunggu bagaimana.
Berdiri di semua kepentingan.
Pada pemilu 2024.
Ataupun pemilu 2024.
Yang memiliki hak.
Untuk mengusung capres dan juga cawapres.
Adalah partai politik.
Bukan Presiden Republik Indonesia.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Ada juru bicara PKS.
Dan juga Direktur Indo Strategik.
Mas Khoirul Umam.
Dan juga Mas Umam.